Politikus Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Ruhut Sitompul dilaporkan ke Polda Metro Jaya karena mengunggah meme Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengenakan pakaian adat Papua.
Dalam laporan, Ruhut Sitompul disebut menghina suku tertentu dan diduga melanggar Undang-Undang Informasi Transaksi dan Elektronik.
Politikus PDIP tersebut dilaporkan ke Polda Metro Jaya pada Kamis pukul 2 dini hari.
Pelapornya adalah seorang pemuda asal Papua.
Terkait dengan apa yang diposting di media sosial Saudara Ruhut, ya, yang dianggap menghina dari suatu suku tertentu, ya.
Laporan inilah terkait dengan Undang-Undang ITE ya, karena postingan ini di media sosial.
Tentunya dengan laporan yang telah kita terima ini nanti kepolisian akan mempelajari.
Terkait dengan laporan ini, kemudian ke depan tentu akan mengagendakan untuk klarifikasi dan pemanggilan.